Halo, selamat siang. Anda menyaksikan Gomudik CNN Indonesia pukul 1 siang.
Saya Iqbal Kurniadi.
Minggu pagi stasiun besar Pasar Senen dipadati oleh pemudik.
Sebanyak 34 kereta disiapkan PT Kereta Api Indonesia.
Untuk membawa para pemudik pulang ke kampung halaman melalui stasiun Pasar Senen.
Pelataran Stasiun Besar Pasar Senen Jakarta Pusat ini nyaris tidak menyisakan ruang kosong.
Karena ruang tunggu stasiun sudah dipadati oleh pemudik.
Hingga pukul 10 pagi, 12 rangkaian kereta telah diberangkatkan dan mengangkut lebih dari 7.000 penumpang.
Sementara itu, tren kenaikan jumlah pemudik semakin terlihat di Terminal Terpadu Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Hingga Minggu siang lebih dari 4.000 penumpang dari 121 bus sudah diberangkatkan.
Ruang tunggu keberangkatan Terminal Pulau Gebang terus dipadati oleh calon pemudik.
Dan saat ini.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Langsung saja kira-kira ada siapa di sini?
Ternyata yang pertama ada Mardika Utama yang ada di stasiun Pasar Senen.
Dan juga ada Miladia Rahma yang ada di Terminal Pulau Gebang.
Tapi untuk itu kita ke Mahardika terlebih dahulu yang ada di Stasiun Pasar Senen.
Dika, tadi ada informasi bahwa ternyata banyak para penumpang yang justru mempermasalahkan soal.
Waktu menunggu ini yang cukup lama.
Sedangkan mereka tidak boleh langsung masuk ke peron stasiun begitu.
Lalu apakah tidak ada solusi begitu dari pihak PT KAI ataupun dari pihak stasiun sendiri terkait hal ini?
Ya, selamat siang Iqbal.
Tadi juga saya sudah menanyakan hal tersebut kepada Kepala Stasiun Senen, Zainul.
Yang menyatakan bahwa memang diimbau kepada para calon penumpang atau pemudik.
Agar tidak datang jauh sebelum waktu keberangkatan.
Karena yang bisa masuk ke area peron ataupun juga ke area boarding adalah yang keberangkatannya kurang.
Dari satu jam lagi.
Seperti yang terlihat saat ini, suasana antrian sudah cukup panjang.
Ini adalah calon penumpang yang akan menuju ke Malang dan juga ke Surabaya, Jawa Timur.
Mereka baru bisa masuk ke area peron ini sekitar kurang dari 1 jam lagi sebelum kereta mereka diberangkatkan.
Sementara bagi yang keberangkatannya masih jauh dari 1 jam.
Mereka harus menunggu di ruang tunggu.
Tetapi karena ruang tunggu yang berkapasitas 15 x.
8 meter yang juga sebenarnya dilengkapi dengan kursi yang cukup banyak ini tidak lagi bisa menampung.
Akhirnya fakta yang terlihat adalah banyak sekali penumpang atau pemudik yang harus menunggu di pelataran stasiun Pasar Senen.
Ada yang datang sejak pagi hari, ada yang datang sejak dini hari, padahal keberangkatan mereka baru pada pukul 10 pagi.
Tetapi itu adalah langkah antisipasi yang dilakukan oleh para pemudik.
Dan mereka pun menerima konsekuensi yang harus diterima seperti ini.
Yang terlihat adalah mereka harus duduk di emperan, hanya beralaskan lantai saja.
Ada yang menggunakan tikar ataupun juga menggunakan kardus.
Tetapi mereka rela menunggu di tempat ini karena memang kapasitasnya tidak begitu besar.
Untuk pengetahuan atau untuk informasi bahwa setiap harinya sebelum waktu mudik Lebaran hanya ada 10 sampai 13 ribu penumpang saja yang berangkat dari stasiun Pasar Senen.
Tetapi pada masa mudik Lebaran ini ada lebih dari 20.000 penumpang yang berangkat dari stasiun Pasar Senen untuk menuju ke sejumlah destinasi.
Baik di Jawa Barat, Jawa Tengah ataupun juga di Jawa Timur.
Untuk hari ini sendiri akan ada sebanyak 25.200 penumpang yang berangkat dari stasiun Pasar Senen untuk menuju ke Jawa Barat, Jawa Tengah, dan juga Jawa Timur.
Jumlah ini meningkat dibandingkan dengan jumlah penumpang pada Hamin 5, tetapi kalau dibandingkan dengan
Oh, belum nih.
tidak ada yang berangkat
Baik, sepertinya memang ada kendala komunikasi dengan Mardika.
Walaupun begitu tadi Dika sempat mengatakan bahwa memang sudah mulai ramai sekali ya.
Sudah mulai terlihat.
Anda bisa melihat di belakang Dika ternyata banyak penumpang yang sudah mulai antri untuk masuk ke peron.
Dan untuk itu kami ajak Anda, setelah itu ada Miladia Rahma yang ada di Terminal Pulo Gebang.
Miladia Rahma begitu sampai saya lupa.
Ini Mila, bisa Anda jelaskan kalau tadi Dika ternyata cukup ramai sekali di sana.
Lalu bagaimana dengan
Yang ada di belakang sana terlihat ternyata cukup ramai juga.
Dan apakah yang tadi Anda mengatakan sebelumnya sempat ada antrian begitu di depan loket untuk membeli tiket.
Apakah masih terjadi untuk saat ini?
Selamat siang, Iqbal.
Sampai lupa nama saya ya Iqbal ya.
Oke, bicara soal bagaimana situasi di terminal keberangkatan.
Terminal Pulau Gebang di Jakarta Timur ini.
Seperti Anda saksikan di belakang saya.
Betul, saya pikir tidak berbeda jauh ya.
Dibanding atau tidak berbeda jauh kondisinya dengan di stasiun Pasar Senen.
Ini pun di ruang tunggu di terminal keberangkatan ya.
Sudah terlihat ada ratusan atau bahkan ribuan sepertinya.
Para calon pemudik yang akan berangkat dengan menggunakan bus ke kampung halaman mereka.
Ada 9 pintu yang sudah disiapkan, Iqbal.
Kami melihat di sini meskipun sebenarnya tempat duduknya sudah banyak disebar ya.
Di area atau di setiap sudut ruang tunggu ini, namun tampaknya karena animo masyarakat atau jumlah pemudik yang cukup banyak.
Ini membuat banyak yang tidak kebagian tempat duduk, akhirnya mereka kemudian memilih untuk duduk di lantai saja begitu.
Nah, untuk menjawab pertanyaan Anda seputar antrian pembelian tiket memang betul.
Tadi kami memantau sekitar pukul 6 sampai dengan pukul 7.
Itu luar biasa, sudah seperti antrian sembako sepertinya.
Jadi ini adalah salah satu antrian yang terlihat di perusahaan otobus atau PO.
Satu perusahaan otobus sebenarnya.
Yang antriannya ini mencapai lebih dari 50 meter.
Mengapa saya sempat bertanya sebenarnya Iqbal dengan salah satu penumpang begitu ya.
Kutip pernyataannya dari salah satu penumpang ya ini atau salah satu pembeli.
Yang namanya Nanang yang menyatakan bahwa kenapa memilih tetap berangkat dengan PO tersebut.
Sementara antriannya sangat panjang.
Apa tidak ada PO lain yang kemudian dengan arah tujuan yang sama begitu?
Namun mereka menjawab bahwa sebenarnya bicara soal kualitas begitu ya.
Untuk PO yang satu ini memang cukup bagus.
Sehingga meskipun harus mengantri, bahkan ada yang sampai menginap.
Ini kemudian tidak menyurutkan langkah mereka.
Dan tidak menyurutkan semangat mereka untuk tetap mengantri meskipun berjam-jam.
Namun tadi saya sempat memantau sebelum live.
Saya sempat memantau Iqbal di bawah bagaimana kemudian kondisi terkini.
Yang saya lihat sudah jauh berkurang.
Artinya kalaupun antriannya juga masih ada.
Namun sudah tidak sepanjang pagi tadi.
Jadi mereka antrian calon pembeli ini masih terpusat di loket saja.
Jadi masih bisa terakomodir dengan baik.
Tadi kami juga sempat berbincang langsung, Iqbal, dengan ketua atau kepala UPT Terminal Pulau Gebang.
Yang menyatakan bahwa ini adalah salah satu hal yang dievaluasi.
Sebenarnya dan pihak dari Terminal Pulau Gebang sendiri juga sudah berkomunikasi dengan manajemen dari PO Sinarjaya.
Yang tadi pagi memang sempat ramai ini.
Dan memberikan arahan supaya menerjunkan lagi atau membuka lagi loket yang lebih banyak.
Sehingga kebutuhan dari para calon penumpang ini bisa terpenuhi.
Kita masih akan terus menunggu seperti apa.
Nah, bicara soal angka, boleh saya share sedikit, Iqbal.
Bahwa sampai dengan pukul 11.30 tadi.
Dari tengah malam kemarin ya sudah ada sekitar 4.400 penumpang.
Yang berangkat dari 121 bis.
Kita masih akan terus menunggu.
Trennya tampaknya akan naik.
Prediksinya adalah puncaknya di Terminal Pulau Gebang ini akan terjadi pada tanggal 12 Juni dua ribu dua puluh.
Dengan jumlah total penumpang sekitar 14.
Jadi ini sudah ramai, nanti akan semakin ramai lagi.
Iqbal, kembali ke Anda ke studio.
Baik, Mila, terima kasih.
Next time saya tidak akan melupakan Anda lagi.
Terima kasih informasinya yang sangat komprehensif tadi.
Miladia Rahma langsung dari Terminal Pulau Gebang.
Lalu sebelumnya ada Mardika Utama yang ada di Stasiun Senen.
Terima kasih rekan-rekan.
Selamat bertugas kembali dan tetap jaga kesehatan kalian.
Itu tadi informasi dari rekan-rekan kami.
Demikian Gomudik Update kali ini.
Kami akan terus perbarui informasi seputar arus mudik Lebaran 2018.
Satu jam dari sekarang.
Dan jangan lupa bagi Anda yang melakukan perjalanan mudik Lebaran.
Anda bisa dapatkan informasi terkini seputar lalu lintas arus mudik.
Melalui aplikasi Gomudik CNN Indonesia.
Yang dapat diunduh di smartphone Android dan juga iPhone.
Saat lagi program CNN Indonesia News Report akan kembali kami lanjutkan.
Saya Iqbal Kurniadi, terima kasih dan sampai jumpa.